Lihatlah, untuk berdiri saja kau tidak mampu, Rara Santang.
Akulah yang akan melahirkan raja-raja di tanah Jawa.
Subhanahu wa Ta'ala Maha Mengetahuinya.
Bahkan setiap butiran debu yang ada di bawah kakimu akan mengalir ke mana.
Katakanlah bahwa aku Tuhanmu.
Tiada Tuhan selain Allah.
Siapa orang itu?
Bagaimana dia bisa menangkis jurus Patra Hitma?
Keenam dengan begitu mudahnya.
Aku minta kau tidak mengganggu lagi Rara Santang.
Jadi kau ada di pihak dia.
Baiklah, akan kuhabisi kau sekarang.
Ternyata yang tadi bukan kebetulan.
Mampu mengimbangi jurus Patayitma dengan mudah.
tidak thailand bersih

Pak Keling, kau tidak apa-apa.
Tidak apa-apa, Nyai Dewi.
Kebetulan aku tadi menahannya dengan tenaga dalamku.
Sekarang kita harus menyerang dia.
ya perasan aku yang bicara busak

Kurang ajar. Bagaimana dia masih bisa hidup?
Ilmu sihir apa yang dia gunakan?
Ini semuanya berkat kehendak Allah SWT.
Allah lah yang memberikan aku kehidupan.
Dan Allah pula memberikanku kekuatan kaki.
Tuhan seru sekalian alam.
Aku tidak percaya itu.
Kau pasti ahli sihir.
Lihatlah dia.
Kau belum tahu siapa aku sebenarnya, Nyai.
Sebentar lagi, kau akan merasakan kehebatan jurusku.
Aku belum pernah melihat sebelumnya.
Tapi sepertinya ini adalah ilmu yang dahsyat.
entah kenapa aku bisa menghilanginya
agus mengerasakan nilai terberang wrongnya
gede apa dengan banyak terjadi
apakah itu terjadi karena maha
aku berpikir aja mas senjata

jangan saya ikut ya
putih tenang si merek

Aku

Dia baru saja merasakan jurusku.
Jurus pencabut roh.
Aku masih berbaik hati.
Tidak mengeluarkan seluruh kemampuanku.
Aku tidak akan berbaik hati.
Aku tidak akan mengampuni kalian.
Pergi dari sini.
Kita pergi dari sini.
Kenapa begini jadinya?
Aku sholat baru sekali di musola itu.
Maafkan aku, Paman.
Padahal aku sudah meminta tolong kepada kalian.
Untuk membangun musola itu.
Tapi ternyata aku tidak sanggup.
Ini bukan salah Nimas.
Ini salah mereka.